Pemadaman api di lahan gambut yang terbakar di Jalan Lintang Parit Buloh, Desa Punggur Kecil, Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat terus dilakukan.
Hingga Minggu sore ini, pemadaman yang melibatkan tim gabungan ini dibuat kewalahan karena titik api yang semula padam kembali menyala.
Bahkan di sejumlah titik di lahan gambut yang kosong, api kembali muncul dan membesar akibat sebagian besar lahan kering dan tertiup angin kencang.
Cuaca yang semakin panas membuat lahan gambut yang banyak ditumbuhi pakis dan pepohonan akasia kembali terbakar.
Selain telah menghanguskan kebun nenas warga dan sebuah eskavator, kebakaran lahan gambut ini juga telah mendekati dua kompleks perumahan di Sungai Raya dalam Kabupaten Kubu Raya.
Bahkan jarak pemukiman dengan sumber titik api hanya berjarak sekitar 100 meter.
Kebakaran lahan gambut bukan tanpa sebab, namun kuat dugaan disengaja dibakar untuk berbagai keperluan.
Kendala yang sering kita hadapi memang lokasi titik api dengan air yang memang cukup jauh atau tidak, memang di situ tidak ada air.
Namun kendala ini kita juga sudah komunikasikan.
Sinergikan dengan pemerintah daerah maupun beberapa mitra kerja perkebunan untuk bisa membantu membuatkan penyekatan dan embung-embung.
Supaya nanti ketika terjadi kebakaran hutan dan lahan ini mudah sekali untuk kita padamkan.
Sebaran api yang terus meluas karena cuaca panas dan minimnya sumber air membuat tim petugas pemadam gabungan harus menerobos ilalang tinggi sambil memikul mesin pompa air.
Petugas membuat embung air agar memudahkan.
Menyemprotkan air ke sumber titik api.
Ada beberapa wilayah di Kabupaten Kubu Raya.
Ada yang sampai sekarang memang masih belum tertangani karena memang dengan keterbatasan personil yang ada di Kuburaya.
Jadi akhirnya kita yang akan prioritaskan di wilayah areal pemukiman penduduk.
Kebakaran lahan gambut yang sudah berlangsung lebih dari 2 pekan ini sudah menimbulkan berbagai dampak.
Selain rusaknya kawasan ekosistem hutan gambut, juga menyebabkan kualitas udara sebagian wilayah Kabupaten Kubu Raya memburuk.
Adi Saputro, Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat.